Langsung saja kita tanya warga negara Indonesia yang saat ini sedang menjalankan ibadah puasa di Beirut, Libanon.
Sudah ada Hamid Hodir di sana. Selamat pagi waktu Jakarta, Mas Hamid. Apa kabar?
Selamat pagi, alhamdulillah sehat.
Malam kalau di sini, Mas.
Oh malam, sudah selesai berbuka puasa Mas Hamid di sana ya?
Waduh, sudah selesai tarawih sudah ini.
Namun lain kalau saat ini.
Oke, boleh diceritakan Mas Hamid, apa yang istimewa dari bulan suci Ramadan atau bulan puasa di Libanon sendiri yang tidak kita temui di tanah air?
Yang istimewa sih nuansanya ya, Mas ya. Jadi memang saya rasa apa namanya.
Ramadan ini bukan hanya menjadi tamu agung bagi umat Muslim di Lebanon, khususnya ibu kotanya Beirut.
Tapi juga menjadi tamu spesial bagi semua umat beragama di Lebanon, khususnya Beirut ya ibu kotanya.
Jadi kalau kita lihat di jalanan kota itu pernak-pernik, lampion itu menghiasi jalan kota juga.
Ada apa ya, pemerintah kota Beirut itu memasang spanduk gitu.
Dia ada tulisan berbahasa Arab Amiyah atau berbahasa Arab dialek Lebanon.
Bahasanya itu Beirut bitahla di Ramadan.
Jadi artinya kota Beirut menghiasi diri di bulan Ramadan.
Jadi nuansanya tuh kental banget nuansa Ramadannya di kota Beirut ini.
Iya, termasuk dengan kegiatan amal, yaitu warga di Lebanon ya Mas ya, yang membagi-bagikan pakaian, makanan secara
Ada tradisi apa lagi Mas mungkin yang apa ya, yang menarik untuk di-share?
Kalau tadi kan.
Selama menjalankan ibadah puasa.
Ketika hari raya Idul Fitri, hari Lebaran nanti apa?
Ada tradisi apa yang biasanya dijalankan atau dilakukan oleh masyarakat lokal di sana nanti?
Tradisi sih.
Ya sebagai apa ya, seperti di Indonesia biasanya aja lah di Lebanon itu ya.
Kalau apa namanya, tradisi hari raya itu malah lebih menarik di Indonesia karena di
Iya, lebih ramai karena mereka tuh lebih mementingkan Ramadannya gitu, Mbak.
Jadi kadang cuma Lebaran cuma 3 hari itu sudah kerja seperti biasa lagi.
Bukan selebrasinya artinya ya. Ada.
Ada tradisi seperti arus mudik nggak seperti di Indonesia gitu? Mereka berbondong-bondong mudik gitu misalnya.

mereka pada ke daerah bukit karena kan di deirut panas
Panas, mereka pada ke daerah bukit, karena kan di Beirut panas. Gitu-gitu saja sih kalau mudiknya mereka itu, Mas.
Jangan-jangan mudiknya seperti orang Cinere pergi ke Bekasi gitu ya.
Mas Hamid, terakhir singkat saja.
Kalau mungkin tidak apa ya, tidak terpaku pada selebrasi, artinya lebih bagaimana kekhusyukan menjalankan ibadah Ramadan begitu.
Untuk Mas Sami sendiri nanti apa yang akan dilakukan?
Lebaran, apakah akan berkumpul dengan warga negara Indonesia yang lain? Ada agenda khusus?
Seperti open house atau apa? Singkat saja. Ya, kalau kita mahasiswa Indonesia, warga negara Indonesia, PNI yang bekerja di apa yang sedang bertugas di Lebanon.
Itu semua kumpul di KBRI. Jadi nanti kita ya di situ makan bareng makanan khas Indonesia, kemudian.
Nanti juga ada open house dari Bapak Duta Besar beserta Ibu di kediamannya begitu. Itulah yang di.
Jadi meskipun jauh dari tanah air tapi tetap dekat dengan tanah air dengan saling berkumpul.
Dan juga bermaaf-maafan termasuk makan makanan Indonesia di KBRI. Yang penting Makanan Indonesia. Oke. Oke, baik, terima kasih Mas Hamid.
Selamat menjalankan ibadah puasa nantinya.